Ayah, walaupun engkau sudah meninggal.
Tapi aku akan tetap memenuhi janjiku kepadamu, Ayah.
Aku akan bawa Ibu Sekarwangi ke makam ayah.
Kelak, setelah aku mengalahkan musuh bebuyutanku.
Dan aku telah membalaskan dendam ayah.
Kalian sudah kembali. Bagaimana?
Apakah kalian berhasil membunuh Kian Santang?
Dia bukan tandingan kami. Kami sama sekali bukan apa-apa.
Buat apa kalian datang kemari lagi?
Cepat! Kejar Kian Santang.
Cari waktu yang lengah.
Bunuh Kian Santang secara diam-diam.
Maafkan kami, Ki. Kami sudah memutuskan untuk bertobat.
Dan kembali ke jalan yang benar.
Berarti kalian membangkang atas perintahku.
Mulai sekarang, kami tidak akan menerima perintah atas nama kejahatan lagi.
Baik kalau gitu.
Berarti kalian akan mati di tanganku.
Aku
Enyahlah riwayatmu. Jangan bunuh suamiku! Kenapa kau lakukan itu? Kakang.
Kita hidup sama-sama, mati pun sama-sama.
Baiklah, aku turuti keinginan kalian.
Siluman macam apa kalian? Ha? Baiklah kalau begitu. Biar aku sendiri yang akan menangani Kian Santang.
Eh, Raden. Kayaknya makanan di sana enak, Raden. Paman lapar. Iya atuh, Raden.
Tanya. Uluh uluh. Kunaon deui atuh, Neng? Sama apaan kamu juga lapar. Heh, siapa bilang yang lapar? Kalau aku
Lapar, tinggal cabut bulu lenganku.
Paman minta, Neng. Paman minta. Atuh, Neng. Ini punya aku.
Udah paman, Anggini jangan bertengkar.
Sekarang kita ke kedai itu, kita makan bersama.
Sepertinya bukan orang sembarangan.
Aku merasakan pancaran energi yang sangat.
Hei, Kisanak. Ini meja kami. Lebih baik Kisanak pergi dari sini.
Kamu dengar tidak?
Siapa sebenarnya Kisanak?
Tidak ada untungnya tahu siapa aku.
Tenaga dalamnya sangat tinggi.
Kenapa Nyimas melakukan ini?
Sementara Nyimas tidak melakukannya.
Aku terpaksa melakukan ini.
Tidak ada pilihan lain.
Jika aku tidak melakukannya, putriku akan menjadi korbannya, Syekh.
Apa Nimas Lara Santang sudah mengetahui persoalan ini?
Sekarang putriku Rara Santang menolakku.
Bahkan dia tidak mau menemuiku.
Itu pasti sangat menyakitkan.
Sebaiknya Nimas terus terang.
Agar supaya Nimas Lara Santang tidak salah paham.
Aku tidak bisa melakukan itu.
Jika putriku Rara Santang mengetahui yang sebenarnya.
Putriku Rara Santang pasti akan.
Dia akan mengakui kalau dia yang memiliki racun itu.
Demi untuk menyelamatkanku, Syekh.
Biarkan semua penderitaan ini menjadi milikku.
Biar aku yang merasakannya.
Aku tidak mau putra putriku menjadi korbannya.
Ingat firman Allah dalam hadis qudsi.
Barang siapa yang tidak ridho atas keputusanku.
Dan barang siapa tidak bersabar atas ujianku.
dan barangsiapa tidak bersabar atas ujianku
Siapa yang tidak bersyukur atas nikmatku.
Maka keluarlah kamu dari bumiku.
Dan cari Tuhan selain.
Bersabarlah atas ujian ini.
Semoga persoalan ini agar terang benerang.
Ayah, aku berhasil.
Yang ayah ajarkan kepadamu.
Dengan tenaga dalam Nyi Blorong yang ada di tubuhku.
Aku bisa membuat jurus baru.
Jurus yang setingkat lebih tinggi.
Dari jurus pamungkas ayah.
Jurus.
Ayah.
Walaupun engkau sudah meninggal.
Tapi.
Aku akan tetap memenuhi.
Janjiku kepadamu, Ayah.
Aku akan.
Ke makam ayah.
Kelak setelah.
Aku mengalahkan musuh bebuyutanku.
Kian Santang.
Aku telah membalaskan dendam ayah.
Kurang ajar!
Binasalah kau.
Tunggu.
Kita bukan musuh.
Siapa Kisanak?
Utusan dari
Ratu Kentring Manik.
Tugasku untuk
Membunuh Kian Santang.
Bagus.
Tujuan kita sama.
Mari kita hancurkan.
Kian Santang.